Partai Demokrat, PKB, dan PKS menunjukkan sinyal akan berkoalisi untuk pertarungan Pilpres 2024.
Jika terbentuk, maka koalisi ini akan menjadi poros kedua setelah Koalisi Indonesia Bersatu yang terdiri dari Golkar, PAN, dan P3.
Dilansir cnnindonesia.com, Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawait mengamini kerjasama ketiganya.
Pengumuman kepada publik akan segera dilakukan. Sekjen PKS Habib Abu Bakar Al-Habsyi belum memastikan tetapi tidak membantah kabar ini.
Komunikasi juga dijalin dengan Nasdem namun belum tercapai kesepakatan.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono memiliki elektabilitas tertinggi dibanding kader PKB dan juga PKS.
Nama AHY sering masuk dalam 10 besar tokoh dengan elektabilitas tertinggi sebagai capres atau cawapres.
Kabar rencana koalisi Demokrat, PKB, dan PKS mencuat. Koalisi ini disebut diam-diam sudah berpacaran dan tinggal menunggu waktu deklarasi.
Seberapa besar kans terbangunnya koalisi ketiga partai ini? Siapakah sosok capres-cawapres yang potensial bisa diusung?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan Bang Andi Malarang yang Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Mas Saiful Huda, Wasekjen dari PKB, dan Mas Sirojudin Abbas, Direktur Eksekutif SMRC.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam. Malam, Mas Reinhard.
Kabar baik semuanya. Ini juga kita mendengar kabar ada yang berpacaran dalam tanda kutip.
Kabarnya PKS, Demokrat dan juga PKB sudah ada sinyal berkoalisi.
Saya mau tanya dulu ke Bang Andi Malarangeng dari Demokrat.
Kalau dikatakan oleh DPP Demokrat memang ada komunikasi yang intens ya dengan Demokrat, PKB dan juga PKS.
Saya mau tanya seberapa intens komunikasi ini dibangun, Bang Andi?
Memang kita sudah melakukan komunikasi yang intens dengan teman-teman di PKS maupun juga PKB.
Dan dalam rangka membentuk koalisi.
Karena bagaimanapun kita juga sadar bahwa masing-masing kami tidak bisa jalan sendiri.
Harus bersama-sama dengan partai lain.
Dan ketiga ini nampaknya kami bersambutan ya, disambut baik juga dengan teman-teman yang lain.
Lagi pula kan memang Partai Demokrat, PKB maupun PKS juga sudah pernah bekerjasama sama-sama dalam kabinetnya Presiden SBY.
Sehingga kalau kemudian kita melanjutkan lagi kerjasama itu sekarang menghadapi pemilu 2024, tentu saja bagus sekali.
Dan sekarang memang komunikasi yang intens di antara petinggi-petinggi ketiga partai ini.
Sedang dilakukan tahapan-tahapannya dan sebagainya.
Oke, nah sekarang tahapannya sampai di mana?
Kalau Gus Jazilul, rekannya Mas Syaiful Huda kan mengatakan ini masih tahap pacaran ya dalam tanda kutip.
Nah, kalau Bang Andi menggambarkannya tahapan komunikasi antara Demokrat dengan PKB dan PKS ini ada di posisi yang seperti apa?
Oh, ini sekarang sudah pada tahapan tingkat tinggi.
Sehingga dampaknya kita juga sudah dibicarakan mengenai.
Kesamaan-kesamaan visi dan kemudian juga berdasarkan kedaulatan partai dan kesetaraan.
Jadi tiga partai masing-masing setara, kita sama, punya pemikiran yang sama untuk bagaimana membangun negeri.
Tinggal bagaimana kita detail-detailnya lagi lah, kira-kira begitu.
Oke, nah Bang Andi, kalau ada faktor kecocokan ya yang tadi Bang Andi katakan.
Selain karena memang pernah dalam satu koalisi yang sama eranya Pak

Kecocokan apa yang kemudian menurut Demokrat memang tampaknya bisa berjalan dengan PKS dan juga PKB.
Kalau kita bicara soal Pilpres 2024.
Biasanya kan tentu ada mutual understanding begitu atau ada kesepakatan soal nama capres cawapres.
Kalau yang sekarang ini kecocokannya seperti apa sih Bang Andi?
Sekarang ini kita sedang menyatukan visi misi bersama.
Kami tentu saja mengusung.
Perubahan dan kita sama-sama menginginkan ada perubahan yang lebih baik lagi.
Dan kemudian bagaimana mengenai calon presiden atau wakil presiden.
Ini kita juga rasanya sepakat bahwa bisa dari dalam partai, kemudian bisa juga dari luar partai.
Kalau dari dalam partai kan ada dari Partai Demokrat sendiri ada AHY, Mas AHY ketum kami, di Caimin ketum PKB.
Dan kemudian juga ada Pak.
Salim dari PKS sebagai Majelis Syuro PKS.
Dan kemudian kayak itu dari internal.
Tapi kalau bisa saja adalah eksternal.
Kalau memang ada yang kita sepakati sebagai tokoh yang bisa kita apa namanya.
Kita bisa bersama-sama mendukungnya.
Dan kemudian yang penting kalau kami bertiga bergabung.
Ya kalau sudah bergabung harus menang.
Coba tanya juga ke Mas Saiful Huda.
Bukan main-main. Ya, oke.
Oke, ini bukan main-main, artinya ini cukup serius, sangat serius Mas Saiful Huda.
Rencana koalisi Demokrat, PKS, dan PKB?
Kita lagi nyiapin kapal besar ini.
Sebagaimana disampaikan oleh Bang Andi.
Ada tiga hal kenapa koalisi ini harus kita bangun.
Dan ini pilihan terbaik kita terkait dengan agenda koalisi dengan Demokrat dan PKS.
Yang kedua, pemilu 2024 memang pemilu dari titik kilometer nol.
Yang artinya kita harus menyuguhkan sebanyak-banyaknya figur bagi publik Indonesia.
Dan pilihan terbaiknya paling tidak tiga pasangan.
Dan koalisi PKB, Demokrat, dan PKS kita persembahkan menjadi bagian dari salah satu pasangan dari tiga pasangan paling tidak yang harus muncul dalam Pilpres.
Yang ketiga, memang kalau urusan siapa calonnya gampang itu, Mas Reinhardt.
Kita punya Gus Muhaimin, Mas AHY mewakili dari Demokrat, Pak Dr. Salim mewakili PKS.
Tinggal nanti ketemu dan secara platform tiga-tiganya nggak pernah ada masalah dan pernah bekerja sama.
Secara value ideologisnya nggak ada masalah.
Jadi kapal besar ini tinggal nanti diisi penumpang sebanyak-banyaknya dan kita secepatnya akan berlayar.
Oke, artinya komitmen PKB serius, Mas Saiful Huda, untuk koalisi ini karena begini.
Ketika memunculkan rencana koalisi semut merah dengan
PKS itu saja banyak yang.
Memandang bahwa ini.
Potensi rapuh begitu karena.
Di bawah sangat.
Berbeda masanya PKS dengan PKB.
Nah, sekarang masuk Demokrat.
Ini seberapa solid sebenarnya?
Nggak ada masalah sebenarnya.
Karena kita tahu.
Berbasis nasionalisme dan.
Gerakan Islam sebagaimana PKB.
Jadi kalau tiga koalisi
Saat bersamaan dalam satu tarikan.
Nafas. Jadi nggak ada masalah.
Sama sekali. Oke, baik. Tarikannya.
Di situ. Tarikannya ada di situ. Saya ke Mas Abbas.
Membaca dari luar bagaimana, Mas Abbas?
Ketika Anda mendengar ada rencana.
Koalisi ini kansnya seperti apa?
Tidak hanya kans untuk menang, tapi kita.
Bicara kans untuk solid terlebih dahulu.
Bahwa ini bisa menjadi koalisi.
yang langgeng sampai dua ribu dua puluh empat
Oh iya, saya secara pribadi menilai.
Inisiatif yang dilakukan oleh Demokrat.
PKS dan PKB.
Ini inisiatif yang
Pemilu 2024 nanti. Dan sementara ini partai-partai politik belum bisa menawarkan.
Tokoh-tokoh yang memiliki legitimasi kuat dari sisi politik dan juga legitimasi kuat dari sisi elektoral.
Nah, saya kira dengan
Yang baru di.
Setelah KIB ya koalisi yang ini mungkin.
Diberi optimisme bahwa.
Pemimpin-pemimpin Indonesia ke depan itu.
Partai-partai yang berada dalam koalisi itu.
Juga siap untuk.
Mendukung dan mensupport kepemimpinan Indonesia ke depan.
Inisiatif yang sangat positif.
Dari ketiga partai tersebut.
Oke, kalau bicara soal
Kans yang tadi saya tanyakan itu.
Mas Abbas, apakah memang ini kasus cukup besar?
Tidak hanya untuk menang, tapi juga ini.
Ini kan baru rencana yang.
Diumumkan ya, belum ada.
Secara resmi dideklarasikan.
Mungkin saja kemudian ada dinamika politik.
Yang berkembang sehingga itu bisa berubah.
Ya, kalau soal
Chance pertama kesolidan.
Tentu saja ini soal negosiasi.
Tapi kalau kita lihat sejarahnya.
Pertama, sama-sama pernah
Satu payung besar di koalisi PSBY.
Artinya 10 tahun bekerja sama.
Dengan PKS.
Juga sempat bersama-sama.
Mengusung Presiden Gus Dur di.
Pemilu 99, pasca pemilu 99.
Di poros tengah saat itu.
Sebetulnya ini ada.
Anggap saja PKS.
Itu Islam kota yang
Cenderung lebih ke kanan.
Terbuka di tengah gitu.
Dan Demokrat bisa mewadahi.
Keterbukaannya pada prinsip-prinsip.
Dari awal pendiriannya sudah.
Diyakini sebagai platform.
Dan itu sudah terbukti bekerja di.
Tahun masa.
Kepemimpinan Pak SBY.
Oleh karena itu dari sisi
Ketiga partai tersebut saya melihat.
Cukup baik. Soal
Chance untuk menang tentu saja.
Banyak faktor, bukan hanya.
Ditentukan oleh kecukupan.
Untuk mengusung atau untuk memenuhi.
Tapi seberapa cocok
Presiden yang sesuai dengan.
Karena berbagai eksperimen yang kita lakukan.
Studi kita itu menunjukkan bahwa
Cenderung lebih mengutamakan.
Yang mereka sukai dan mereka percayai.
Kemungkinan dalam beberapa
Temuan kita itu, jika
Partai politik menawarkan calon.
Yang kurang diinginkan.
Atau kurang disukai oleh pemilih.
Maka pemilih tersebut.
Bisa meninggalkan partai itu.
Jadi ada risiko yang sangat besar.
Menawarkan calon yang kurang.
Diharapkan atau kurang diinginkan.
Oleh pemilih karena.
Risiko elektoralnya untuk partai itu.
Juga tidak kecil.
Jadi nama capres dan cawapres.
Masih menjadi pekerjaan rumah.
Bagi parpol yang kemudian sekarang mungkin.
Sudah sedang berencana berkoalisi termasuk juga.
Demokrat, PAN dan juga Demokrat.
PKB dan juga PKS. Saya mau tanya ke Bang Andi.
Dan juga Mas Syaiful Huda.
Mengapa kemudian memilih untuk
Kalau ini jadi ya, mengapa memilih untuk
Membangun koalisi atau poros tersendiri.
Tidak bergabung dengan poros yang sudah ada.
Katakanlah KIB, apalagi.
PKB ini Mas Saiful Huda. Kalau bergabung.
Dengan Demokrat dan juga PKS, PKB memilih.
Jalan berbeda ini bergabung dengan.
Partai non pemerintah saat ini.
Tapi dijawabkan nanti, kita break dulu, kami akan segera kembali.
Diskusi soal rencana koalisi Demokrat.
PKB PKS di 2024.
Saya kembali ke Bang Adi Malarangeng.
Sudah ada sebetulnya poros yang sudah terbentuk.
Bang Andi, ada Koalisi Indonesia.
Bersatu begitu ya. Ada Golkar.
PAN dan juga p tiga.
Partai ini juga sebetulnya pernah dalam satu koalisi.
Juga dengan Partai Demokrat. Mengapa
Membentuk satu poros yang lain, poros yang
Berbeda. Apakah memang dalam
Punya target untuk membentuk.
Poros tersendiri dibanding poros yang sudah
Kan kita harus.
Terbaik bagi rakyat.
Indonesia, rakyat pemilih seperti.
Katakan Bung Sirojudin tadi.
Semakin banyak pilihan semakin baik.
Jangan lagi kita kembali kepada
Hanya dua poros saja.
Lalu kemudian terjadi polarisasi.
Pemilih, apalagi menggunakan.
Nah, kalau ada lebih
Dari dua, ya kita harapkan kan.
Kalau PDIP bisa berlayar.
Dan kalau ada poros satu lagi kan.
Paling tidak sudah tidak tiga poros.
Kalaupun ada empat poros pun.
Bagus juga. Sehingga.
Rakyat bisa memilih.
Yang terbaik. Dan bagi kami.
Ini sudah pas benar ini.
Anda mengatakan apakah akan ada.
Soliditas dan sebagainya.
Pertama, kami sudah pernah bekerja sama.
Ada PKB berbasis Nahdliyin.
Ada PKS dengan.
Lalu kami dari Demokrat.
Kami ini ada pasarnya sendiri-sendiri lah.
Di masyarakat pemilih.
Indonesia. Justru dengan pasar.
Yang beragam disatukan.
Ini mencerminkan Indonesia.
Secara keseluruhan. Dan karena itu.
Pilihan yang terbaik.
Bagi rakyat pemilih.
Segera kita bisa finalisasi.
Finalisasi. Kalau dari Demokrat sendiri, apa
Apa syarat yang diajukan?
Dengan bergabung ke dalam koalisi ini?
Sebagai partai politik tidak mungkin.
Tidak ada hitung hitungannya kan.
Mas Ahaye selama ini selalu di.
Diajukan oleh Partai Demokrat sebagai capres.
Meskipun tadi Anda katakan capres cawapres.
Nanti dulu lah. Tapi bagaimana mungkin
Koalisi tidak kemudian membahas soal.
Oh, tentu saja akhirnya sampai pada.
Capres cawapres. Tapi kan sekarang ini.
Masih tahun depan.
Akhir tahun depan lah. Jadi masih banyak.
Waktu sekarang ini kita bersama-sama.
Menyatukan pandangan rasanya.
Sudah ini kita ini.
Mengusung kalau kita.
Kalau kami di Demokrat tentu saja ingin.
Mengusung adanya perubahan.
Untuk kebaikan bersama, untuk Indonesia.
Kemudian juga bagaimana.
Nah, ini kita rasanya juga.
Semakin dekat kami nih.
Tinggal kemudian kalau soal capres cawapresnya.
Maka bagaimana siapa pun yang kita pilih.
Dari internal maupun dari eksternal.
Sekedar bikin koalisi tapi.
Tidak ada harapan untuk menang.
Untuk apa koalisi itu?
Cuma meramaikan aja pertandingan tapi tidak ada harapan.
Untuk menang. Kita ingin menang.
Itu dia, siapa pun nantinya.
Internal atau eksternal.
Tidak ada masalah.
Untuk menang itu kemudian juga faktor.
Capres-cawapres sangat menentukan juga ya.
Bang Andi. Saya ke Mas Saiful Huda.
Bagaimana Mas Saiful Huda dari Anda dari PKB?
Nama Muhaimin, Pak Muhaimin selalu diajukan.
Bahkan tadi Gus Jazilul.
Memposting juga di Instagram gambar.
Anies dan juga Pak Muhaymin Iskandar.
Apakah ini sinyal juga ini akan diusung oleh
Koalisi ini atau bagaimana sebenarnya?
Masih panjang ya Mas Rehat.
Ibarat bidak politik.
Terpenuhi mau nggak mau.
PKB nggak bisa jalan sendiri, Demokrat.
Sama, PKS juga sama.
Dan partai-partai yang lain.
Karena itu bidak politiknya.
Nah, habis itu saya kira tinggal duduk.
Bersama dan itu sangat mungkin.
Dan masih ada waktu untuk.
Di ruang publik.
Siapa saja yang terbaik.
Dari koalisi PKB, Demokrat, dan.
Mas AHY terus berjalan selama ini.
Dan elektabilitasnya bagus.
Pak Dr. Salim yang selama ini digadang-gadang.
Oleh PKS juga terus bekerja.
Jadi masih ada waktu.
Untuk mensinergikan itu.
Juga akan menjadi.
Pegangan kita semuanya.
Karena salah satu.
Parameter yang paling agak mungkin.
Titik temunya adalah.
Dari masing masing partai ini.
Karena kalau kita melihat konstelasi.
Sekarang ya, Mas Saiful Huda.
PKB memilih kalau kemudian ini benar benar.
Menjadi koalisi yang resmi memilih.
Bersama dengan partai-partai di luar.
Pemerintahannya Pak Jokowi. Padahal selama ini.
PKB ada di pemerintahnya Pak Jokowi.
Bahkan tiga partai ini.
Sudah membentuk koalisi KIB.
Sekali lagi, mengapa kemudian
PKB memilih untuk.
Berencana koalisi dengan Demokrat dan juga.
PKS dibanding dengan
Partai pemerintahan Pak Jokowi yang sekarang.
Masih berjalan, ada KIB.
Kan partai koalisi Pak Jokowi.
Juga belum selesai semua ya, baru.
PDIP belum, Gerindra juga.
Ini ruang yang masih cair betul.
Koalisi ini masih sangat cair.
Dan karena itu.
PKB mengambil inisiatif untuk.
Koalisi ini. Semangatnya sama sebenarnya.
Semuanya ingin ada pembaharuan.
Untuk kita melakukan pembaruan.
Agenda agenda politik kita.
Karena sekali lagi kita akan memilih.
Wajah baru baik.
Presiden maupun wakil presiden.
Karena Pak Jokowi dan
Kiai Ma'ruf tidak bisa mencalonkan lagi.
Koalisi bisa berbeda, tapi kami.
Saya meyakini visi misi pembaruannya.
Tetap sama, ingin melihat Indonesia.
Sejahtera lahir batin di masa.
Masa yang akan datang.
Dan PKB ngambil inisiatif bangun koalisi ini.
Kepemimpinan Pak Jokowi.
Kalau bisa saya tambahkan. Silakan Bang Andi.
Jadi bagi kami tentu saja.
PKB masih dalam koalisi pemerintahan.
sekarang ini sampai dua ribu dua puluh empat
2024 di bawah pemerintahan Pak Jokowi.
Itu tidak ada masalah.
Kami ini kan berbicara tentang.
pemilihan dua ribu dua puluh empat dan pemilihan dua ribu dua puluh empat
Tidak masalah. Sebaliknya.
Kami sekarang dalam pemerintahan menuju 2024.
Situasi sekarang ini.
Kami berada pada posisi.
Yang untuk pemerintahan yang sekarang ini.
habis pemilihan dua ribu dua puluh empat
Kan siapa tahu kami bertiga bisa dalam pemerintahan yang sama.
Bekerja sama untuk membangun negeri ini. Oke.
Baik, Bang Andi, biasanya.
Partai Demokrat cukup berhati-hati.
Dalam menentukan langkah dan juga sikap politik.
Itu juga tercermin.
Di tahun 2019 dalam menentukan.
Sekarang kok jadi agak lebih cepat.
Kalau kemudian ini benar benar jadi.
Agak lebih cepat, lebih progresif untuk menunjukkan ke mana arah.
Mengapa demikian, Bang Andi?
Kemarin itu kalau kita lihat 2019, 2014.
Salah satu yang membuat kita.
Kami di Partai Demokrat terutama adalah.
Dengan hanya ada dua pilihan.
Rasa kebangsaan dan.
Kaitan-kaitan kebangsaan kita.
Karena itu sekarang.
Kita memang harus memulai.
Untuk bagaimana tercipta.
Lebih dari dua lah.
Kalau lebih dari dua.
Tidak mungkin terjadi polarisasi karena ada tiga.
Kalau ada segitiga.
Apalagi kalau jadi empat poros.
Maka bisa jadi empat.
Saya masih ingat pemilu 2024.
Pemilihan langsung pertama kali.
Ketika Pak SB berpasangan dengan.
Pak JK, ada Pak.
Ibu Mega berpasangan dengan
Pak Hasim Musadi, Pak Amin Rais.
Dengan Pak Siswono, ada Pak Hamzahas.
Pak Agum Gumelar.
Dan Pak Wiranto dengan.
Nah, pada waktu itu.
Dikalahkan oleh penantang.
Yang baru dan segala macam.
Tapi kita tidak melihat polarisasi itu.
Tapi yang sekarang begitu hanya jadi dua.
Polaris itu yang menjadi sangat keras.
Dan kita sepertinya dibentur-benturkan.
Itu yang kami tidak mau.
Kalau koalisi nantinya bisa terbentuk.
Kemudian kita harapkan juga terbentuk.
Masih ada lagi kan?
PDIP ada Gerindra, ada Nasdem lagi.
Dan segala macam yang bisa saja.
Membentuk koalisi lagi. Paling tidak ada tiga.
Ini bagi saya lebih, bagi kami lebih.
Sehat bagi bangsa ini.
Oke, Mas Abbas ada tambahan?
Kalau kemudian ini benar-benar.
Menjadi tiga poros cukup menarik.
Sebetulnya karena semakin banyak koalisi.
Dan juga capres-capres yang ditawarkan kepada publik?
Ya betul, tetapi kita juga harus.
Prospek pertarungan ke depannya.
Karena semakin banyak calon.
Calon yang banyak.
Atau koalisi yang tiga atau lebih ini.
Di babak prakualifikasi.
Oke, nanti ujungnya kembali duel lagi.
Babak pertama.
Pada akhirnya saya kira juga akan.
Melakukan pengelompokan baru lagi.
Ya itu boleh aja.
Argumen itu, tetapi.
Saya kira situasi bisa jadi memaksa.
Menjadi dua putaran.
Dan pada akhirnya hanya ada dua pasangan.
Yang masuk di babak finalnya nanti.
Kalau memang betul-betul ingin menghindari.
Sangat kuat yang memungkinkan.
Di satu putaran.
Dan itu belum ada sampai sejauh ini.
Dari nama-nama yang sudah beredar.
Belum ada satupun yang punya.
Sebesar itu untuk sementara ini.
Begitupun juga di
Surveinya SMRC ya.
Mas Abbas, artinya belum ada calon.
Yang begitu benar benar kuat sehingga.
Kalaupun ada tiga calon, ini berpotensi.
Menjadi dua putaran.
Dan itu artinya ada pengelompokan baru.
Tapi sebenarnya kalau kita lihat bercermin dengan pemilu 2000.
2004.
Ya, memang akan ada dua putaran.
Putaran kedua itu.
Yang bedanya dengan putaran pertama.
Hanya beberapa bulan memaksa.
Terutama kemudian yang
Tersisih kemudian bergabung dengan.
Dua pemenang, finalis lah kira-kira.
Dalam waktu yang sangat singkat itu.
Apa namanya, terlalu singkat untuk.
Dalam waktu sekejap. Beda.
Kalau dari dua sejak awal.
Maka mulai dari setahun dari.
Dari pemilu. Dua.
Kubu ini sudah.
Yang menciptakan istilahnya dulu.
Mendekati pemilu, bahkan sampai setelah pemilu.
Nah, kalau tiga.
Paling tidak setahun.
Sampai sebelum pemilu tidak akan ada polarisasi.
Itu kalaupun terjadi.
Putaran kedua terlalu singkat.
Untuk menciptakan polarisasi.
Oke, Mas Saiful Huda tambahan dari Anda?
Oke, silakan Mas Abbas. Ya.
Logikanya harus dibangun. Oke, Mas Budi, silakan, Mas.
Semangatnya bahwa kita harus.
Kepada publik. Sejak dari awal.
PKB berkomitmen kuat.
Jangan sampai ada dua figur.
Pasangan presiden dan wakil presiden.
Karena itu pula.
PKB berinisiasi membangun koalisi.
Dengan paling tidak.
Hari ini kita bergabung dengan.
Demokrat dan PKS.
Karena sekali lagi semangatnya.
Kita harus membuat tradisi.
Dari sebelumnya 2019.
Sudah ada dua pasangan sejak dari awal.
Dan itu memastikan ada polarisasi.
Dan hari ini.
Faktanya ada. Ade Armando.
Menjadi korban dari polarisasi.
Kemarin di depan gedung DPR.
Jadi itu api dalam sekam.
Tanpa kita sadari itu.
Tapi fakta adalah.
Ada suasana begitu di tengah masyarakat.
Dan kita nggak boleh menjadi.
Penyulut lebih besar.
Tiga pasangan koalisi itu menjadi yang terbaik.
Bahwa nanti di putaran kedua.
Itu pasti berbeda warna dan.
Konstruksi politiknya pasti berbeda.
Oke, Mas Abbas, tambahan dari Anda sebelum kita break.
Ya, saya setuju Mas Huda.
Saya kira yang dimulainya dari.
Untuk membuat semacam konsensus nasional.
Untuk tidak menyentuh.
Di dalam politik Indonesia.
Karena kita sudah tahu resikonya, kita sudah tahu juga.
Harusnya itu menjadi komitmen bersama.
Semua partai politik untuk.
Tidak memasuki wilayah itu lagi.
Kalau menurut saya sih realistisnya memang.
Partai-partai membutuhkan alat.
Untuk memobilisasi suara.
Jadi ini harus dipahami juga.
Bukan hanya dalam kerangka.
Tetapi juga dalam kerangka.
Pendukung untuk partai-partai itu sendiri.
Di dalam politik.
Dan di dalam pemilu kita berkali-kali.
Partai-partai yang tidak.
Punya figur.
Elit utama yang diusungnya.
Itu sebabnya saya kira koalisi ini.
Politik ini untuk bisa survive.
Dan mungkin juga untuk bisa.
Berkembang karena itu alasan.
Yang mungkin mempersatukan.
Konstituennya di bawah.
Jadi saya sepandangan dengan.
Dengan Mas Huda dalam itu soal.
Soal manfaat strategiknya.
Bukan hanya untuk.
Partai-partai politik itu sendiri.
Apakah memang sebaiknya koalisi
Rencana koalisi PKB, PKS, dan
Demokrat ini mengusung dari internal.
Mereka karena juga ada banyak nama.
Yang cukup populer di dalamnya.
Ada Gus Muhaymin, atau kemudian.
Lebih baik mengambil capres.
Non partai yang memang secara survei.
Di banyak lembaga survei.
Tapi dijawabkan nanti Mas Abbas, kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Kita segmen terakhir sudah banyak tadi.
Sudah kita diskusikan soal rencana.
Koalisi Demokrat, PKB dan juga PKS. Saya
Ke Mas Abbas kalau begitu, jadi secara hitung-hitungan.
Politik sebaiknya kemudian.
Koalisi ini nantinya mengusung capres atau
Ataupun cawapres dari internal atau
Dari nama-nama eksternal yang kemudian memang.
Cukup merajai hasil hasil survei.
Di lembaga survei termasuk juga di SMRC?
Ya, kalau kita lihat sih.
Memang nama-nama yang sudah
Beredar ya itu konsisten karena kita.
Ikuti itu secara longitudinal ya.
Kita cek secara.
Tetapi saya kira kan.
Belum memasukkan untuk.
Partai-partai politik di dalamnya.
Nah, kalau soal internal.
Eksternal itu saya kira.
Tergantung apakah di internal.
Ada calon yang punya.
Akseptabilitas yang baik.
Akseptabilitas ini maksudnya ya.
Seberapa disukai tokoh itu.
Karena kalau hanya mengandalkan
Kurang bisa diterima.
Ya percuma gitu, efeknya bisa negatif.
Ke partai asalnya maupun.
Jadi sejauh di internal bisa menemukan.
Tingkat penerimaannya positif.
Maka partai bisa mengupayakan.
Legitimasi dan sekaligus membangun.
Supaya tokoh tersebut.
Mendapatkan elektabilitas yang positif.
Waktunya masih cukup. Saya kira.
Kalau mulainya di bulan-bulan ini.
Misalnya, itu kan masih.
Cukup waktu lebih dari 15 bulan.
Dukungan untuk calon presiden tersebut.
Tapi kalau ternyata
Tidak ada, ya harus realistis juga.
Saya kira untuk.
Tokoh atau ya.
Tokoh lain dari luar.
Mungkin gitu kalau memang itu terpaksa.
Tidak ada lagi gitu.
Buat partai politik, tetapi.
Penerimaan tokoh yang
Tokoh-tokoh yang akan diusungnya.
Karena kalau tidak diterima.
Oleh masyarakat.
Likabilitasnya rendah misalnya.
Juga akan negatif ke.
Ke koalisi dan ke partainya.
Saya garis bawahi betul itu.
Dengan alasan ego.
Ingin punya tokoh atau.
Calon yang kurang bisa diterima oleh
Baik, saya ke
Mas Huda dan juga.
Andi Mallarangeng, tapi saya ke Bang Andi Mallarangeng dulu.
Kabarnya akan ada.
Satu partai lagi yang bergabung.
Juga dibangun komunikasinya.
Oleh Partai Demokrat dengan satu partai ini.
Siapakah kemudian partai itu, Bang Adi Malarangeng?
Apakah itu benar?
Partai Nasdem yang terakhir kita tahu.
Ada pertemuan Pak SB dengan Pak Surya Paloh?
Tentu kita sangat senang.
Kalau teman-teman di Nasdem.
Bisa bergabung dengan kami.
Kita yang penting adalah.
Setara dan kemudian.
Kedaulatan partai untuk.
Bersama dalam satu meja.
Dengan cara yang baik.
Kita senang sekali.
Tetapi yang pertama tiga ini dulu lah.
Tiga ini dulu bagaimana?
Sehingga segera bisa.
Kalau ada lagi yang ingin.
Bergabung tentu saja sangat terbuka.
Oke, termasuk artinya.
Tapi sangat terbuka juga kalau kemudian.
Nasdem akan bergabung dalam koalisi ini.
Bang Andi Malarangeng?
Oh, sangat terbuka bagi kami.
Kalau ada partai lain.
Termasuk Partai Nasdem.
Kami sekarang ini sedang dalam pembicaraan.
Memang kalau dengan bertiga ini.
Segera selesai, tetapi.
Memang kami juga ada komunikasi komunikasi.
Dengan teman-teman partai lain.
Silaturahim dan sebagainya.
Dan kalau itu.
Apa namanya, pembicaraan-pembicaraan.
Itu bisa ada kesepakatan.
Kesempatan tertentu bukan tidak mungkin.
Cuma saya katakan sekarang ini.
Kami sedang berbicara bertiga dulu.
Oke, berbicara bertiga dulu ya.
Oke, fokusnya sekarang masih bertiga dulu.
Saya ke Mas Saiful Huda.
Bagaimana dengan potensi peluang partai lain?
Akan masuk ke dalam rencana koalisi ini.
Kalau dilihat sisanya begitu ya.
Antara PDI Perjuangan, Gerindra.
Dan juga Partai Nasdem.
Apakah memang tiga ini juga
Punya peluang yang sama?
Atau sudah ada satu partai yang memang cukup dekat?
Dengan koalisi ini.
Di antara tiga partai ini?
Terbuka, inklusif ya.
Setelah tiga partai.
Bangun komitmen dulu bersama.
Karena kita ingin menyamakan.
Pembaruan politik kita.
Dalam jangka pendek.
Dan jangka panjangnya.
Nah, setelah tiga partai ini.
PKB pada posisi.
Nanti dalam koalisi.
Tiga partai ini, koalisi ini.
Bersifat inklusif, terbuka.
Untuk bisa menerima.
Partai lain gabung dalam koalisi ini.
Oke, baik. Saya kembali lagi ke Mas Abbas.
Nanti terakhir lagi ke Mas Huda dan juga.
Ke Bang Andi Malarangeng.
Mas Abbas, ini agak sama dengan
KIB ya. Jadi sudah ada.
Tapi belum ada capres.
Dan juga cawapresnya. Anda melihat
Agak berbeda ketika di pilpres-pilpres.
Sebelumnya di mana ada nama dulu.
Partai-partai bergabung menjadi sebuah koalisi.
Tapi ini berbeda. Apa yang terjadi?
Partai-partai sangat berhati-hati.
Karena kalau kita lihat dari data-data.
Yang kita punya juga.
Tokoh partai yang punya.
Itu cukup baik, itu kan hanya.
Hanya dua untuk sementara ini.
Tokoh-tokoh yang lainnya.
Yang punya elektabilitas.
Cukup baik justru yang dari.
Luar partai gitu.
Lebih positif buat partai-partai.
Untuk berbicara platform dulu.
Baru setelah itu mencari.
Figur. Nah, apakah
Konfigurasinya nanti dari internal.
Semuanya, apakah mix?
Dari internal dan eksternal.
Atau dari internal semuanya?
Nah, saya kira ini cara yang
Untuk bisa memastikan.
Demandnya di luar juga ada.
Tersedia. Nah, saya kira partai-partai itu.
Lebih banyak yang membutuhkan.
Ketimbang yang menyediakan.
Saya kira. Ya, supply-nya lebih banyak dari luar sekarang.
Terakhir ke Bang Ade Maharani.
Dan juga Mas Saiful Huda.
Jadi kapan ini akan dideklarasikan?
Diumumkan kepada publik karena.
Tampaknya responnya cukup.
Banyak ketika kabar ini mencuat.
Ke publik, Bang Adi Malarangeng.
Apakah dalam waktu dekat akan
Ya, alhamdulillah kami lihat.
Itu sangat positif dengan.
Koalisi, rencana koalisi baru ini.
Kami mungkin perlu segera.
Duduk lagi sama-sama.
Petinggi-petinggi pengambil keputusan.
Menyelesaikan tahapan-tahapan itu.
Setelah itu kemudian pasti.
Masyarakat termasuk pers akan.
Kami beritahu. Oke, jadi.
Namanya juga belum ada ya Mas Saiful Huda, bukan.
Koalisi semut merah lagi atau bagaimana ini?
Sedang digodok sama Bang Andi ya.
Istikharah dulu lah.
Kalau Mas Saiful bilang koalisi kapal.
Besar tampaknya bagus juga.
Tapi prinsipnya sekali lagi.
Prinsipnya sekali lagi.
Kita minta juga masukan dari publik.
Kita tunggu tanggal.
Di launching di publik.
Oke, baik, kita akan tunggu.
Kapan persisnya ini akan di launching ke publik?
Sementara mungkin kita menyebutnya koalisi kapal besar.
Begitu ya dari diskusi ini, tapi ini tentu.
Pembicaraan informal saja.
Tapi kita akan lihat nanti seperti apa.
Ini akan berjalan.
Dinamika ke depan. Menarik, kita akan.
Tunggu nanti peresmiannya dari Koalisi Demokrat.
PKB dan juga PKS.
Terima kasih banyak Bang Andi Malarangeng, Mas Saiful Huda.
Mas Sirojudin Abbas sudah bergabung bersama dengan kami.
Pada malam hari ini. Selamat malam.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di